Rehabilitasi di tempat penyelamatan.
Ada perubahan peningkatan.
Ini belum signifikan ya.
Jadi masih kita berikan ini.
Makanannya yang gampang untuk.
Diasup sama Harimulya.
Yang kira-kira itu.
Membutuhkan energi yang
Belum kita kasihkan.
Jenis-jenis makanan yang.
Ada beberapa rantai pakannya.
Itu yang berkurang.
Dan di samping itu habitatnya.